Kita ke Yogyakarta. Ratusan mahasiswa Universitas Gadjah Mada Yogyakarta yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa UGM.
Menggelar aksi penolakan wacana penerapan uang pangkal yang akan dibebankan kepada calon mahasiswa baru UGM.
Aksi penolakan digelar di halaman gedung pusat UGM kemarin.
Aksi penolakan dilakukan mahasiswa karena menganggap penerapan uang pangkal dan sumbangan lain selain uang kuliah tunggal.
Tidak sejalan dengan julukan UGM sebagai universitas kerakyatan.
Mahasiswa menuntut agar pihak universitas tidak mengadakan pungutan lain selain uang kuliah tunggal.
Wacana akan adanya uang pangkal bagi mahasiswa baru sempat diutarakan oleh Rektor UGM, Ova Emilia pada 17 Januari 2023 lalu.
Uang pangkal adalah uang yang harus dibayarkan mahasiswa baru 2023 yang menempuh jalur mandiri untuk masuk UGM.
Uang ini ditentukan tergantung kemampuan keuangan orang tua atau penyokong dana calon mahasiswa baru UGM.
Sebelumnya UGM telah menerapkan sumbangan sukarela pengembangan institusi atau SSPI kepada seluruh mahasiswa.
Meski bersifat sukarela, SSP ini juga sempat ditolak oleh mahasiswa.
Mahasiswa khawatir penerapan uang pangkal dan segala hal yang berbentuk sumbangan akan membuat biaya untuk kuliah di UGM menjadi semakin mahal.
sehingga ugm hanya bisa menerima uang pangkal
Bisa dimasuki oleh orang yang mampu secara ekonomi.
Besar adalah kita menolak adanya pungutan selain uang kuliah tunggal, termasuk SSPI, termasuk uang pangkal. Coba kita emphasize bahwa uang kuliah tunggal ya uang kuliah tunggal, gitu. Nggak ada uang gedung, nggak ada uang pangkal, nggak ada uang SSPI dan sebagainya. Ya takutnya hanya teman-teman yang berkecukupan untuk yang bisa masuk ke UGM gitu. Padahal bisa jadi ada putra-putra bangsa yang sebegitu brilian, cuman karena keterbatasan ekonomi akhirnya nggak bisa masuk UGM gitu.